Musik dapat tercipta dari apa pun, di mana pun.
Termasuk dari suara kibasan handuk atau decitan pintu.
Unik ya. Ide ini muncul dari seorang YouTuber asal Korea Selatan yang terkenal dengan nama Napkins Music. Hanya bermodalkan peralatan sederhana seperti sofa, botol soda,
Hingga sejumlah uang koin. Napkins Music bisa mengcover ulang lagu hit milik Michael Jackson berjudul Billie Jean berikut. 'Cause life becomes truth, yeah. Billie Jean is not my lover. She's just a girl. Claims that I am the one.
Napkins Music tidak hanya sekedar merekam bunyi dari benda-benda di sekitarnya.
Ia akan mengaransemen ulang setiap bunyi.
Agar memiliki nada tertentu.
Seperti suara handuk berikut.
Tidak hanya menciptakan cover lagu dari barang yang ada,
Napkins Music juga kerap menggunakan potongan pada film untuk dirangkai menjadi lagu tertentu.
Seperti video Thanos yang tengah menyaksikan lagu Bad Guy milik Billie Eilish berikut. YouTuber kreatif.
jangan lupa like share dan subscribe channel ini